Ya ampun, Ma.
Itu udah berapa tahun lalu.
Kalaupun ularnya masih ada sekarang,
Ulernya udah tua, udah bangkotan.
Rama, kok jadi bercanda sih? Mama serius loh.
Iya, udah mama tenang aja.
Pokoknya aku bakal baik-baik aja, oke?
Kamu doain aja Rama biar dia selamat.
Gak ada apa-apa ya, Ram ya.
Iya, yang penting komisinya jangan lupa.
Udah laku, Pak?
Ya udah, udah sayang, I love you.
Mau tidur ya.
Pak, ini tehnya.
Ya udah taruh aja di depan ya.
Kamu kenapa senyum-senyum gitu?
Ada sesuatu ini pasti nih.
Sebenarnya Dewi itu lagi seneng banget.
Dewi diundang makan malam sama keluarganya Wisnu.
Bapak izinin Dewi datang nggak?
Ya pasti izinin lah.
Makasih ya udah izinin Dewi.
Semoga semuanya berjalan dengan lancar.
Sampai kamu menjadi manusia seutuhnya.
Dewi nggak terlahir sebagai siluman ular.
Semua ini adalah misteri, Dewi.
Kamu siapa, berasal dari mana?
Keluargamu di mana?
Semoga saja dengan berjalannya waktu.
Misteri ini akan terungkap.
Emangnya Bapak betul-betul nggak tahu?
Asal usul keluarga Dewi.
Papa kan sudah bilang ratusan kali sama kamu.
Bapak itu menemukan kamu masih dalam bentuk telur.
Ya, seperti dongeng-dongeng Putri Duyung.
Keluarga Dewi berasal dari ular laut.
Papa juga gak tahu, Nak.
Tapi yang pasti kamu harus merahasiakan semua ini kepada setiap orang, ya.
Terutama sama Wisnu.
Memangnya Dewi harus bohong seumur hidup sama Wisnu?
Bukan begitu, nak.
Bapak takut kalau Wisnu curiga.
Kamu akan kehilangan Wisnu selama-lamanya.
Dewi gak mau kehilangan Wisnu.
Dewi janji Dewi bakalan rahasiaan ini dari Wisnu.
Katanya dia mau beli rumah yang di Semarang, Pak.
Gini aja deh.
Coba nanti kamu cek dulu kondisi rumah itu sekarang bagaimana.
Kalau memang masih layak, ya udah kita jual aja.
Ya udah, lusa ya ke Semarang untuk ngecek.
Sendiri, Ma, mau sama siapa?
Terakhir kita ke sana.
Kamu masih ingat nggak?
Tiba-tiba ada ular datang.
Dan dia meneror kita semua.
Ya ampun, Ma.
Itu udah berapa tahun lalu.
Kalaupun ularnya masih ada sekarang,
Ulernya udah tua, udah bangkotan.
Ma, kok jadi bercanda sih? Mama serius loh.
Iya, udah mama tenang aja.
Aku bakal baik-baik aja, oke? Oke.
Kamu doain aja Rahma biar dia selamat.
Gak ada apa-apa ya, Ram ya.
Iya, yang penting.
Komisinya jangan lupa kalau udah laku.
mama aku mau ke rumah
Wah, cantik sekali kamu.
Pantesan Wisnunya jatuh cinta.
Nah, ini papa aku.
Terus ini Erin adik aku.
Bagus tuh baju.
Dibeliin Kak Wisnu ya? Erin, jaga ucapan kamu.
Emang salah ya, Ma?
Erin, kamu tuh kalau ngomong jangan sembarangan ya.
kalau kamu mau bikin ribut di sini
Mendingan kamu masuk ke dalam sana.
Wisnu, suruh dia masuk dalam.
Papa mau bicara.
Bukannya saya tidak menyetujui hubungan kalian.
Tapi ada syaratnya.
Syarat apa, Pak?
Ayahnya Dewi harus berhenti jadi pawang.
padahal cutie soal pastu
ungunnymu yang saya harikan
mengapakah euko activates itu